Sepekan setelah pelaksanaan pembelajaran tatap muka secara penuh,
Ternyata belum berimbas terhadap peningkatan jumlah penumpang angkot di Bandung.
Tapi masih kena berkurang.
Belum ada perubahan.
Iya, belum ada perubahan soalnya seminggu sekolah, seminggu libur gitu.
Jadi belum normal benar lah intinya mah gitu.
Belum ada perubahan, belum ada perubahan, soalnya pulangnya kan itu.
Jadi kadang-kadang jalan-jalan, kadang-kadang dijemput ada pakai motor gitu.
Kalau ke angkot mah masih minim lah.
Harapannya gimana Pak ke depan?
Ya harapannya normalnya sekolahnya biasa aja, jam sekian bubar gitu, jam sekian bubar gitu.
Para siswa yang menggunakan jasa angkot juga merasa jumlah penumpang semakin menurun.
Pasca sekolah kembali dibuka.
Ya, menggunakan angkot berangkat dan pulangnya.
Kenapa memilih menggunakan angkot daripada ojol?
Karena lebih hemat, lebih murah.
Nah, kalau di angkotnya sendiri ngelihatnya penuh apa setelah masuk nih?
Penuh apa masih kosong aja?
Di jam sekolah atau jam pulang masih kosong?
Kalau menurut saya pas kemarin sebelum tahun baru itu ramai banget.
Cuman pas makin ke sini makin berkurang tapi tetap ramai.
Kadang-kadang ramai, kadang sepi.
Berbeda dengan angkutan umum.
Para pengendara ojek online mengaku mulai ada peningkatan jumlah pesanan.
Pada jam berangkat maupun bubar sekolah.
Meski demikian, naiknya jumlah pesanan juga diikuti dengan jumlah pengendara ojek online di Kota Bandung.
Alhamdulillah untuk ya seminggu ke belakang kemarin juga sudah mulai ada ya orderan-orderan ini.
Yang anak-anak sekolah kan, kampus juga kemarin kan ITB udah mulai pada masuk.
Jadi ya agak membantu juga gitu untuk orderan kami gitu.
Itu di jam-jam tertentu aja apa?
Kalau untuk orderan GoRide-nya sendiri ya mungkin pasti di jam-jam tertentu.
Di saat ya itu berangkat sekolah ataupun kerja ataupun kuliah.
Ataupun di saat sore, di saat pulang sekolah, pulang kuliah.
Kalau peningkatan sih ada, tapi untuk penghasilan masih tetap soalnya gitu.
Jadi jumlahnya naik.
Penghasilan masih tetap gitu.
Soalnya kan ke sini-kesini driver-driver yang lain udah pada aktif lagi semua.
Dinas Pendidikan Kota Bandung baru mengizinkan 330 sekolah dari berbagai jenjang.
Untuk melaksanakan pembelajaran tatap muka secara penuh.
Sementara 2.309 satuan pendidikan lainnya melaksanakan PTM terbatas.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.